Pokoknya malam ini bakalan jadi.
Eh, lapar nih.
Ngapain sih itu pembuat onar?
Udah yuk, gue lapar nih.
Lu udah tau ini tempat umum, pelan pelan.
Ini remnya blong, Bang. Sorry, Bang.
Tadi tiba-tiba aja Bang situ remnya belum.
Harusnya lu cek dulu dong.
Pakai ngelindungin Wulan segala.
Apa karena Wulan jadi alasan?
Kenapa kamu gak mau ngasih kesempatan buat hubungan kita lagi, Man?
Kamu gak salah denger?
Enggak, aku gak salah denger.
Malah yang aku denger dari Bobby.
Katanya kamu tuh udah ngasih kode-kode tersemar gitu ke dia.
Kode itu samar apaan?
Gak pernah kok.
Udahlah, kita ngaku aja.
Daripada temen kamu salah paham.
Gina, bukannya aku gak mau ngaku.
Cuman kalau kita ngaku ke teman-teman aku.
Yang ada pasti mereka bakal selek lagi.
Aku terutama sama Bobby.
Bakal jadi berantem kayak Roman sama Samuel.
Jadi gimana dong?
Ah, aku punya ide.
Kalau misalnya nanti Bobby ngajakin kamu jalan.
Kamu terima aja.
Serius? Iya, nanti pas kamu udah jalan sama dia.
Kamu buat sesuatu supaya dia ilfeel sama kamu.
Terus dia gak suka lagi deh sama kamu.
Wah, ide bagus tuh.
Mas pesenannya, Mas.
Paling banter bertahan sampai besok.
Itu juga kalau gue ngirit banget.
Kasian mama sama bapak.
Gue harus usaha cari uang sendiri.
Nggak boleh ngerepotin mereka.
Mana Victor udah pindah lagi.
Jadi gue gak bisa jual puisi-puisi gue lagi ke dia.
Itu bukannya Karin ya?
Anak baru di kelas gue.
Roman? Gue

Program siaran baru gitu buat remaja.
Nah, hari ini tuh audisinya.